Anak ini benar-benar menyudutkan saya.
Jadi bener ya?
Ternyata tante yang harusnya menjadi donor ginjal untuk mamanya Sal.
Tapi tante yang gak mau melakuin itu.
Biar putusan hakim bisa secepatnya dijatuhkan juga.
Karena aku juga pusing karena masih mikirin masalah perusahaan, belum ditambah lagi.
Tadi ngeliat Rena kayaknya.
Jarak antara aku dan Rena akan semakin jauh, Ma.
Karena Al kan sudah balik.
Mudah-mudahan ada jalan kamu untuk bisa deket sama Rena.
Mama selalu.
Berharap itu.
Apakah ini saatnya cookies menggigit jari manusia?
Padahal Om Sal yang takut.
Kamu tuh ada-ada aja ya pertanyaannya.
Menurut Om Sal sih enggak ya.
Papa Al itu pemberani.
Jangankan sama kucing.
Lautan luas saja dilawan.
Akhirnya bisa bertahan terus pulang ke sini.
Kok jadi diem gitu kenapa?
Jadi papa beneran pulangnya naik kapal?
Sama kayak waktu itu pas Om Sal menggambar.
Waktu itu kan kita menggambar di ruang tamu.
Ada gunung, lautan luas.
Terus Om Sal gambar kapal.
Jadi Papa Al itu pulangnya naik kapal.
Tapi itu semua karena kehendak Allah.
Sudah waktunya Papa Al itu diberikan ujian yang berat.
Disuruh bertahan selama 2 tahun di pulau yang terpencil banget.
Tapi kenapa Papa Al bisa bertahan tahu?
Karena harapan untuk bisa ketemu lagi sama keluarga Pondok Pelita.
Sama Rena juga.
Jadi yang bikin Papa Al kuat dan akhirnya bisa pulang.
Ini kan Om Sal ada telepon.
Jadi mau diangkat dulu.
Gimana kalau sekarang Rena sambil nunggu Om Sal teleponan ke kamar sama Cookies.
Biar Dede Askara juga bisa main sama Cookies.
Nanti kita lanjut lagi mainnya.
Kokis, kita ke kamar yuk.
Sal aja tidak mempertanyakan hal ini.
Tapi kenapa justru kamu yang terus-menerus mengajukan pertanyaan ini bertubi-tubi kepada tante?
Seperti mengorek sebuah.
I don't know, as if saya menyimpan sebuah rahasia.
Ya, awalnya aku pikir aku halu.
Tapi aku jadi curiga sama reaksi tante sih.
Di dalam kertas yang Tante sobek itu ada informasi.
Tentang pendonor ginjal untuk mamanya Sal yang kemudian mundur.
Kamu gak perlu menyinggung itu lagi.
Anggap aja aku yang sedang berimajinasi, Tante.
Tapi menarik sih.
Pendonor ginjal itu justru tante.
Cukup dengan halusinasi dan.
Ini rumah saya.
Saya berhak minta kamu.
Di rumah ini.
Kali aja kamu ada urusan.
Akan kamu urusin.
Daripada kamu di sini menanya-nanyakan hal yang.
Menurut tante is.
Kalau aku pergi sendirian dari sini.
Terus Sal nanya sama aku harus jawab.
Anak ini benar-benar menyudutkan saya.
Jadi bener ya?
Ternyata tante yang harusnya menjadi donor ginjal untuk Mama Sal. Tapi tante yang nggak mau melakukan itu.
Tapi tante merobek kertas itu biar tidak menjadi bukti.
Ya kalau emang seperti itu sih.
Masuk akal kenapa sampai Tata robek kertas itu.
Atau gini deh.
Aku punya penawaran yang menarik buat Tante.
Tante gak mau kan?
Kalau Sal sampai tahu soal ini.
Gimana kalau tante jadiin aku brand ambasador?
Untuk salah satu brand Maharatu.
Dengan bayaran.
Maaf saya telepon mendadak.
Sebenarnya hanya mau menindaklanjuti.
Obrolan kita yang waktu itu.
Soal perusahaan saya yang sekarang.
Gimana, apa kita sudah bisa ketemu?
Ya, ya, ya. Tentu bisa lah, No.
Lagian kan waktu itu saya juga janji meeting sama Anda kan.
Oke, kalau begitu kita mungkin bisa atur waktu.
Kita ketemunya kapan biar saya bisa detailin.
Seperti apa kondisi perusahaan saat ini.
Terus apa yang dibutuhkan.
Biar semuanya jelas juga.
Buat Anda ngeliatnya nanti.
Ya, boleh, boleh, boleh, boleh.
Urusan bisnis selalu menarik sih buat saya untuk dibahas.
Tinggal tentukan waktu aja.
Kalau bisa sih, No.
Sebelum saya balik ke Aussie sih.
Kita ketemuan, gimana?
Anda mau balik ke Australia?
Yeah, I think it's about time.
Urusan saya di sini kan juga sebenarnya.
Untuk bisnis trip udah selesai.
Kemarin saya akhirnya extend.
Perpanjang itu kan karena permintaan Tante Rosa untuk.
Since Al sudah kembali.
Saya rasa Andin juga pasti udah siap lah.
Untuk kembali duduk di kursi kepemimpinan.
Kembali memimpin perusahaan.
I think it's about time.
I go back to Aussie.
Saya nggak sengaja ketemu Andin.
Al kan masih amnesia.
Apa Maharatu akan langsung.
Ya, jadi memang.
Balik ke Aussie itu udah pasti.
Nggak dalam waktu dekat juga.
Maksudnya saya belum pilih tanggal.
Untuk balik ke Aussie-nya.
Ya, intinya sih memang.
Sekarang kan masa transisi.
Tapi dengan kondisi seperti itu.
Pastikan dia masih butuh waktu.
Untuk mengingat semuanya.
Sampai akhirnya dia benar-benar.
Siap untuk pegang kendali lagi di perusahaan.
Jadi intinya sih.
Selama saya masih dibutuhkan untuk.
Saya masih di sini dulu.
Ya kalau memang udah clear semua.
Baru saya tinggal.
Hubungin sekretaris kantor.
Biar nanti diatur kita jadwal ketemunya kapan ya.
Sampai ketemu kalau gitu ya.
Thank you buat waktunya.
Bisa kembali ke sini.
Aduh, merinding ketemu Cookies lagi.
Kenapa pada diem-dieman sih, Tante?
tante agak sedikit capek nih